Tapi Prof Hamid ini kan selalu bisa dibilang hari-hari selalu di samping Pak JK.
Boleh ceritain dong kegundahan pasti Pak, saya yakin lah Pak JK pasti dalam situasi yang aduh kok bagaimana ini negeri ini.
Kegundahannya Pak JK situasi ekonomi sekarang.
Ya, ini fenomena kelangkaan pangan.
Aman, Prof. Kan sebentar lagi ada program makan siang gratis, Prof.
Belum tahu dari mana.
Kegundahan utamanya itu adalah proyek-proyek ya yang tidak dihitung dengan baik.
Yang bukan hanya berpikir di meja.
Tapi kan dia pelaku ekonomi, dia tahu hitung-hitungan kan.
Belakangan ini sangat gundah dengan itu semua.
Ditambah dengan penyelenggaraan pemilu yang menurut takaran beliau.
Ada sesuatu yang patut disoal.
Karena itu kalau Anda tanya, dia sangat pro.
Makanya untuk itu dia siap untuk ngelobi Bu Mega.
Akhir-akhir ini Pak JK agak irit bicara ya biasanya.
Karena kadang-kadang Pak JK ini kan punya perspektif lain gitu kan.
Prof Hamid dulu atau Pak JK dulu?
Dia dulu karena dia pernah memimpin partai kan.
Dia lebih tahu Mekanismenya. mekanismenya.
Dan Pak JK ini kan punya kedekatan dengan Ibu Mega.
Kalau hari ini tadi Takim mengatakan angket ini bisa jalan atau enggak tergantung PDI Perjuangan.
Sudah ada pertemuan dengan Bu Mega.
Katanya mau ngelobi Bu Mega untuk meloloskan hak angket.
Ya, saya kira akan ada.
Ya, tapi pertemuan level bawah terjadi.
Itu sepertinya bikin Prof Hamid yakin hak angket ini akan jalan.
Sayup-sayup. Ring 0,5.
Saya kira akan terjadi.